Hari ini digelar Konferensi Hukum Nasional 2018 di Jember.
Yang akan membahas proyeksi hukum 2019.
Diharapkan dengan adanya kegiatan ini dapat menciptakan ruang dialog akademis.
Antara pihak yang terlibat dalam pelaksanaan kehidupan hukum di Indonesia.
Serta dapat merumuskan rekomendasi akademik dan kebijakan menuju tercapainya.
Negara hukum Indonesia yang lebih baik di tahun 2000.
Dan untuk mengetahui seperti apa pelaksanaan kegiatan Konferensi Hukum Nasional.
Sudah ada produser CNN Indonesia Rangga Umara di Jember, Jawa Timur.
Rangga, apa yang menarik dari kegiatan Konferensi Hukum Nasional ini?
Eva, Konferensi Hukum Nasional 2018 di Kabupaten Jember, Jawa Timur saat ini.
Saat ini tengah memasuki sesi kedua. Tadi pada sesi pertama dari mulai pagi hingga siang.
Agendanya adalah pembahasan sesi pertama, yaitu temanya adalah tentang kekuasaan kehakiman.
Tadi para peserta, puluhan peserta yang terdiri dari para pakar hukum.
Kemudian para praktisi, kemudian akademisi dan mahasiswa hukum.
Tadi berdiskusi bersama para pembicara dan dua keynote speaker.
Yaitu Ketua MK, Mahkamah Konstitusi, dan Ketua Komisi Yudisial.
Di sesi pertama tadi adalah bagaimana mereka berdialog, berdiskusi tentang.
Merumuskan bagaimana kira-kira untuk mewujudkan sistem pengadilan yang bersih.
Karena ini dilihat dari pengalaman pada tahun 2018 dari banyaknya atau ada beberapa hakim.
Dan juga para penegak pengadilan yang terkait dengan kasus suap, kasus korupsi, dan juga pelanggaran kode etik.
Sementara di sesi kedua ini temanya ini adalah tentang perkembangan legislasi di Indonesia.
Jadi para peserta dan juga para pembicara ini berdialog, berdiskusi tentang.
Terutamanya adalah mengenai salah satu persoalan yang krusial, yaitu.
Molornya ataupun.
Macetnya persoalan pembuatan legislasi nasional.
dan juga perkembangan legislasi di indonesia
Ini bisa dilihat dari target DPR menyelesaikan perundang-undangan sebanyak 50 buah undang-undang.
Tetapi sampai pada bulan November yang lalu saja ini hanya bisa dirampungkan sebanyak 5 legislasi.
Nah, ini kemudian menjadi persoalan yang masih dibahas sampai saat ini.
Dan Eva, Konferensi Hukum Nasional 2018 ini terselenggara.
Diselenggarakan oleh pemerintah Kabupaten Jember dan juga Fakultas Hukum Universitas Jember.
Nah, apa sebenarnya yang membuat kemudian pemerintah daerah merasa perlu kemudian untuk menyelenggarakan
Seminar nasional hukum ini.
Saya sudah bersama dengan Faida. Faida adalah Bupati Jember saat ini.
Selamat sore, Bu Faida.
Selamat sore, Mas.
Bu Faida, Bu, apa sebenarnya yang urgent begitu ya, yang ketika kemudian pemerintah daerah ikut serta dalam menjadikan
Ataupun menyelenggarakan seminar ini.
Apalagi ini adalah seminar ketiga kali ya.
Sudah dilakukan ya 3 tahun berturut-turut ini.
Apa pentingnya bagi pemerintah daerah semacam?
Ya, memang konferensi hukum nasional di Jember ini sudah 3 kali diselenggarakan.
3 tahun berturut-turut.
Kerjasama antara Puskapsi Fakultas Hukum Universitas Jember dengan pemerintah Kabupaten Jember.
Mengapa kita perlu bersinergi?
Ini seiring bagaimanapun meskipun isu-isu legislasi itu adalah isu nasional.
Namun hasilnya akan mempengaruhi.
Jalannya roda pemerintahan di kabupaten.
Sebagai pemerintah yang bertekad untuk menjalankan roda pemerintahan dengan good governance.
Maka tentu saja pemerintah Kabupaten Jember mendukung kegiatan-kegiatan yang positif ini.
Sebagai satu upaya partisipasi pemerintah daerah.
Mensupport program-program yang dari untuk pusat yang nantinya juga akan diimplementasi di daerah.
Apa kira-kira kemungkinan dari biasanya dalam setiap seminar konferensi itu kan menelurkan rekomendasi.
Apakah nanti bisa rekomendasi itu kemudian diwujudkan dalam rangka untuk mewujudkan good governance yang tadi Ibu sampaikan?
Ya, saya berharap dalam konferensi hukum nasional kali ini dapat menelurkan rekomendasi.
Yang kelak akan menggiring kepada legislasi dan yang menggiring kepada kemudahan-kemudahan berusaha.
Dan kemudahan perizinan yang akan membawa nuansa positif di daerah dan bisa menunjang adanya pemerintahan yang bersih.
Terima kasih Bu Faida waktunya.
Dan Eva, nanti memang rencananya konferensi nasional ini kemudian akan merumuskan suatu butir-butir rekomendasi begitu.
Yang nanti diharapkan bisa menjadi pertimbangan bagi para penegak hukum dan juga aparat pengadilan.
Penegak pengadilan di Indonesia kiranya untuk mewujudkan lagi sistem hukum, sistem pengadilan yang jauh lebih bersih.
Jauh lebih transparan dan juga tanpa suap untuk menjadikan wajah hukum Indonesia di tahun 2019 nanti jauh lebih baik. Eva.
Baiklah, Rangga Umara melaporkan langsung dari Jember, Jawa Timur. Terima kasih.